Enggak, Bu, saya sudah mempertimbangkan semuanya.
Tidak ada pihak yang dirugikan di sini.
Saya sengaja melakukan itu.
Supaya Bu Lydia datang ke saya.
Saat dia datang ke saya akan cecar dia, Bu.
Saya paksa dia mengakui apa yang terjadi sama Pak Jaka.
Saya boleh ikut kan, Pak?
Pak, saya itu penasaran sekali.
Saya pengen tahu sebenarnya apa yang Lydia lakukan ke suami saya, Pak.
Ya, karena gue mau ke rumahnya dulu.
Udah lama kan gue gak ketemu sama ibu.
Lo gak keberatan kan kalau pulang naik taksi?
Yaudah Put, kalau gitu kita pulang sekarang yuk.
Gue gak mau kalau sampai Mel lihat ibu marahin gue karena udah bohong soal jadian sama pangeran.
Kok lo malah diem aja sih?
Soalnya masih ada urusan yang harus diselesain.
Urusan apa ya?
Bukannya kuliah lo udah selesai ya?
Jadi udah gak ada urusan.
Ini urusan sama Rizky sama Citra.
Gak ada hubungannya sama kuliah.
Ya ampun Put, itu mah bisa diselesain nanti kali.
Sekarang kita pulang aja dulu ya.
Gak bisa, soalnya ini tuh penting banget.
Yaudah, gue tungguin.
Oh, gak usah, gak usah.
Kalau nungguin pasti kelamaan.
Ya gue gak enak sama lo.
Udah pokoknya lo duluan aja ya.
Perasaan tadi gue denger suara.
Hati Mel kayak marah gitu.
Kayaknya gue jadi kebawa pikiran negatifnya pangeran deh.
Oh, Linda ke mana?
Linda kebetulan cuti untuk beberapa hari.
Jadi sementara waktu yang handle pekerjaan Linda.
Sudah disiapkan proposal yang dikirim Pak Remon?
Sudah dibaca dan dipelajari?
Kamu mikir apa lagi, Lid?
Kamu ambil dong tawaran Pak Remon.
Itu kan menguntungkan untuk perusahaan kita.
Apa pun yang kamu lakukan.
Selama itu akan menguntungkan perusahaan kita.
Aku pasti dukung.
Pak, saya izin keluar ya, mau angkat telepon dari staf legal.
Kamu lagi mikirin apa sih?
Mendingan kamu ambil aja tawaran Pak Remon itu.
Menurut aku bagus banget tawarannya kok.
Aku ke toilet dulu ya.
Memangnya kontrak kerjasama yang ditawarkan Pak Raymond itu seperti apa sih?
Apa kalau sudah ditandatangani bisa segera cair uangnya?
Di kontrak jelas tertulis.

kita harus mencari sumbernya
untuk memperbaiki sumbernya
untuk memperbaiki sumbernya
Kita harus segera realisasikan kontrak kerjasama ini.
Rumah apa lagi?
Sebelumnya saya meminta maaf, Pak.
Di proposal sudah tertulis.
Kontrak kerjasamanya hanya untuk perusahaan Ibu Lydia saja, Pak.
Kamu tahu nggak sih?
Perusahaan Bu Lydia itu sekarang sudah merger sama perusahaan saya.
Jadi apa pun yang terjadi sama perusahaan Bu Lydia.
Itu saya juga bisa ikut bertanggung jawab.
Dan ikut serta di dalamnya.
Kamu gak usah sok tahu lah. Saya itu lebih paham kalau urusan perusahaan.
Gak sia-sia aku bekerja sama dengan Lydia karena dia sangat cerdas dalam berbisnis.
Dulu waktu pembagian aset-asetnya Pak Jaka, kami membagi harta rata jumlahnya semua.
Tapi ternyata Lydia yang lebih melesat jauh kalau dibandingkan dengan aku.
Ibu apa kabar? Aku kangen banget mau ketemu sama ibu.
Gak apa-apa kok, Pak.
Kamu main ke rumah aja. Nanti kamu bisa pulang bareng Putri.
Tadi aku udah ajak Putri pulang, tapi dia nolak.
Kayaknya Putri masih ada urusan deh sama pangeran.
Ternyata Putri sama sekali nggak menghiraukan omongan.
Tadi siang. Kenapa sikap Putri jadi berubah?
Dia deket sama pangeran.

Mungkin kasih tahu ke Pak Remon soal.
Aku gak mau Pak Raymond.

Ah, nggak apa-apa kok, Pak.
Cuma masalah kecil.
Oh ya Pak Remon, gimana untuk masalah Lydia, Pak?
Apa ada perkembangan?
Oh ya, itu yang mau saya ceritakan ke Bu Nawang.
Saya sudah berhasil memancing Lydia.
Dengan menawarkan kerjasama yang menguntungkan di perusahaan dia.
Tapi apa itu nggak akan merugikan Pak Remon?
Enggak, Bu, saya sudah mempertimbangkan semuanya.
Tidak ada pihak yang dirugikan di sini.
Saya sengaja melakukan itu supaya Bu Lydia datang ke saya.
Saat dia datang ke saya akan cecar dia, Bu.
Saya paksa dia mengakui apa yang terjadi sama Pak Jaka.
Saya boleh ikut kan, Pak?
Pak, saya itu penasaran sekali.
Saya pengen tahu sebenarnya apa yang Lydia lakukan ke suami saya, Pak.
Jangan-jangan Bu Nawang ikut ke hati saya aja.
Maksud saya, Bu Nawang tenang aja.
Bu Nawang serahin ke saya semuanya.
Jangan sampai semua ini terbongkar.
Saya minta itu aja.
Tapi saya tuh benar-benar penasaran, Pak.
Pokoknya saya minta ibu bersabar sedikit.
Jangan sampai rahasia ini terbongkar.
Ibu tenang aja, saya akan totalitas semuanya.
Saya ungkap semuanya, saya janji.
Terima kasih banyak ya, Pak Remon. Kenapa PCA.
Ngeselin.
Banget sih cuma di-read doang.
Aduh, Tasya kok gak bales-bales WA gue sih?
Telepon juga gak diangkat.

Gak.
Apakah dia

Kalau sampai Pak Remon tahu Mel telpon aku buat bahas Putri.
Aku yakin Pak Remon pasti bakal marah ke Mel.
Mel sering telepon Bu Nawang.
Jadi Mel itu sering WA juga telpon ke saya.
Aduh, saya nggak nyangka ya.
Hubungan Bu Nawang sama Mel dekat sekali.
Ini yang saya cari dari dulu.
Gak apa-apa, saya pingin.